Servis itu beneran datang ya, Al.
Rencana kita seperti awal. Ma, mama saya telepon. Saya angkat sebentar ya. Ya, Ma. Halo Al. Al, tadi Mama ketemu Jessica.
Dia tadi langsung pergi.
Karena nggak mau berlama-lama dengan saya.
Mobil yang tadi gue lihat keluar dari parkiran klinik itu.
Rasanya nggak asing buat gue.
Mobil siapa tuh?
Mirip banget mobil itu.
Baik, kalau begitu revisinya tolong kalian benerin.
Nanti laporannya kalau sudah lengkap jangan lupa untuk email ke email kantor dan juga email ke Catherine ya. Baik.
kamu yang permisi dulu pak
Pak, ini ada telepon saya.
Ini saya udah di depan kantor kamu.
Kita makan siang bareng yuk.
Tapi ini kebetulan aku masih harus beres-beres dulu.
Masih di ruang meeting.
Nanti aku ke sana sebentar lagi.
Saya tunggu ya.
Saya duluan boleh, Pak?
Kebetulan Mas Randy udah jemput saya di depan.
Oh, ada Randy.
Berarti kamu udah maafin Randy walaupun.
Mas Randy gak selingkuh, Pak.
Mas Randy udah jelasin semuanya sama saya.
Saya percaya sama dia.
Dan menurut saya Jessica juga masa lalunya Mas Randy.
Kalau kalian ternyata udah baik-baik aja.
Karena sebelumnya saya sempat khawatir.
Khawatir kenapa ya, Pak?
Ya, kamu kan tahu.
Jesse itu anaknya Pak Irfan.
Pak Irfan pasti sangat protektif.
Dan gak mau kalau sampai Jesse dipermainkan.
Pak Irfan kan bukan orang sembarangan.
Yang penting kalian udah baik baik aja.
Saya senang dengarnya.
Kamu bisa fokus kerja kan?
Ayiwa.
Jesse itu anaknya Pak Irfan.
Pak Irfan pasti sangat protektif.
Dan gak mau kalau sampai Jesse dipermainkan.
Pak Irfan kan bukan orang sembarangan.
Apa Mas Randy ditekan ya sama Pak Irfan?
Iya Pak, nggak apa-apa. Permisi.
Itu orang baik.
Ini kan kehidupan pribadi Catherine.
Bukan urusan aku.
Aku baru habis kerja.
Papa bisa jemput?
Aku tunggu di kantor.
Kiki kebelet pipis ya?
Aduh, aduh, aduh.
Udah.
Aduh, ya ampun.
Ya Allah, Kiki.
Itu kok gagang.
Sampai gini saya kesandung.
Soalnya Kiki itu lagi ngepel.
Terus tiba-tiba Kiki kebelet pipis.
Jadinya Kiki naruh barang-barangnya sembarangan.
Untung saya tadi pegangan.
Ibu pelan-pelan ya.
Kok sikapnya ibu aneh?
Kayak banyak pikiran gitu.
Semoga nggak ada apa-apa lagi di rumah ini.
Saya harus kasih tahu Al.
Kalau tadi saya ketemu.
Masih belum datang ya?
Cleaning service itu beneran datang ya, Al?
Jadi kita bisa menjalankan rencana kita seperti awal. Ma.
Saya angkat sebentar ya.
Mama ketemu Jessica.
Jessica sekretarisnya papa.
Mama ketemu di mana?
Ya, di klinik dokter Andi.
Dia ternyata pasien di sana juga.
Pasiennya dokter Andi.
Masih belum datang ya, Ma? Iya, mudah-mudahan cleaning service itu.
Datang ya, Al.